Ikut di dalam proses demokratisasi sejak tahun 90-an.
Beliau merasakan ketika segalanya serba diatur.
Di mana pemilu dan pilpres pada masa itu.
Karena semua sudah tahu hasil sebelum proses pemilu saat itu.
Nah, kemudian beliau menjalani selama lebih dari 25 tahun.
Jadi sebagai seseorang yang pernah melewati itu semua.
Mengirimkan pesan ini adalah pesan moral yang amat kuat.
Pasti iya, semua ingin memberikan perhatian lebih kepada hakim yang ada di MK.
Wabil khusus pada MK-nya sendiri.
Saya kira ini momentum yang luar biasa buat MK untuk tidak membuat April Mop.
Tapi memperingati apa yang pernah dilakukan oleh seorang Kartini.
Habis gelap, terbitlah terang.
Dari kondisi MK yang selama ini menjadi cacian, makian ya.
Yang kurang baik dengan putusan MK-MK.
Rasanya inilah momentum untuk mengembalikan marwah MK.
Tapi saya secara pribadi, saya kira Ibu juga sama.
Ini kewenangannya pada Yang Mulia Majelis Hakim.
Tapi sebagai sahabat pengadilan.
Ibu menuliskan pikirannya termasuk opininya.
Dan saya kira semua banyak orang melihat situasi ini ya.
Jadi saya kira semua mendorong.
Agar putusan ini seadil-adilnya.
Tapi sudah komunikasi dengan tim kuasa hukum Prabowo Gibran, Mas, terkait dengan Bu Mega pengajuan ini? Oh, kalau tim hukumnya.
Kami selalu siap ya. Dan surat itu kan diberikan jelang putusan MK, Mas.
Ya udah, biar semuanya berproses saja ya. Salah satu isinya Kalau
Suratnya saya belum baca, mohon maaf.